Ini adalah urusanku.
Jangan ikut campur.
Kau urus mereka berdua.
Nyai teh lapar yeuh.
Mana makanan buat Nyai?
Memangnya kamu siapa?
Jangan mengganggu tidurku.
Berani-beraninya kamu suruh aku cari makanan.
Sudah tua bangka.
Eh, pendekar kampung.
Ya sudah atuh.
Kalau tidak mau dengar, Nyai mah mau teriak-teriak saja.
Kasih makan atuh.
Dikasih makan.
Kalau tidak mau disuruh, lepasin saja tuh, Nyai.
Dan Nyai juga tidak pengen disekap sama kamu.
Kamunya saja yang mau nyekap Nyai.
Kalau mau nyekap tuh harus bertanggung jawab.
Domba saja disekap dikasih makan.
Nyai juga begitu atuh.
Kasih makan yang banyak.
Atau kamu teh mau Nyai mati karena kelaparan?
Bunuh saja nih Nyai.
Bunuh, bunuhlah, bunuhlah sok.
Atau kamu teh mau?
Nyai mati kelaparan.
Terus Nyai jadi arwah penasaran.
Tah arwahna teh ngentayangin kamu.
Mau tah begitu?
Baiklah, aku akan cari makanan.
Tapi tutup mulut kamu.
Dan tidak usah banyak omong.
Nah, begitu atuh.
Jadi laki-laki mah harus tanggung jawab.
Biar sedikit juga.
Teh kalakah pageuh. Ih, ini hese ieu. Ih.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Untuk mengusir roh jahat dari tubuhmu.
Kau harus berendam.
Dan bersemedi di bawah air terjun itu.
Aku tidak mau.
Aku tidak akan kuat menahan dingin.
Kau ingin menggulingkan Pajajaran.
Baru kau dapatkan ujian seperti ini.
Kau lupakan saja mimpimu itu.
Aku akan membuktikan.
Bahwa aku layak menggulingkan Pajajaran.
untuk membuat penyelamat kacak
Aku sungguh tidak kuat lagi.
Air ini seperti jarum yang menusuk-nusuk badanku ini.
Bertahanlah, air itu sedang membersihkan tubuhmu dari racun-racun.
Agar kau kembali kuat.
Dan agar aku bisa memberikan ilmu kepadamu.
Ingat tujuanmu, Surawisesa.
Aku harus kembali bersemedi.
Dan mencoba membuka tabir kematian putra Kian Santang.
Karena aku masih belum percaya.
Putraku Kian Santang wafat sebagai kehendak.
Dewa. Terimalah serangan.
Kau bisa mempertahankannya.